Selain membangun stasiun pengisian listrik umum atau SPLU.
Pemerintah juga sedang menggodok regulasi kendaraan listrik yang ditargetkan akan keluar akhir tahun ini.
Apa saja yang diperlukan untuk mendukung ekosistem kendaraan yang ramah lingkungan ini?
Apakah infrastruktur pendukung juga sudah siap?
Kesiapan Pertamina menuju 2025 akan kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst.
Telah bergabung bersama kami VP Corporate Communication Pertamina.
Selamat sore Mas Sudah bergabung dengan CNN Indonesia Business.
Sebelum membicarakan terkait dengan 2025 kesiapan Pertamina.
Sebenarnya kalau kita lihat dari ekosistem untuk kendaraan listrik dan juga ramah lingkungan ini kan juga sudah menjadi tren.
Tidak hanya di negara-negara maju saja, namun negara berkembang.
Tetangga kita pun juga sudah mulai gencar gitu ya mempromosikan ini.
Kalau di Indonesia posisinya saat ini bisa diberikan gambaran seperti apa?
Jadi kalau bicara mengenai bicara visi dulu ya.
Visi Pertamina itu kan.
Perusahaan energi itu tidak hanya minyak, oil gas sama sekarang masuk ke elektrik ya, listrik gitu ya.
Karena Pertamina sendiri juga mengelola lapangan-lapangan panas bumi yang menghasilkan listrik.
Tapi tidak masuk di jaringan tentunya.
Yang kedua, ke depan itu emisi, kita bicara emisi, emisi ini kan makin lama makin kecil ya.
Pertamax, kemudian Pertamax Turbo ini kayak di zaman Asian Games ini kan kita.
Ini sebuah keniscayaan dunia dan Pertamina berusaha untuk segera bisa mempersiapkan diri untuk terjadinya perubahan itu.
Pada saat ini apa yang sedang disiapkan Pertamina untuk menuju ke sana?
Ya, kita sekarang mempersiapkan namanya SPLU ya, Stasiun Pengisian Listrik Umum ya.
Nanti akan kita uji cobakan tanggal 26.
Pada hari pertambangan di Kuningan.
Di salah satu SPBU Pertamina di Kuningan.
Jadi itu mengenalkan konsep yang green itu adalah.
Menggunakan energi matahari.
Jadi dirubah jadi energi matahari, kemudian.
Menjadi energi listrik. Kemudian ada konsep.
Future-nya itu dengan.
Untuk masa depan yang menggunakan listrik dan juga.
Kemudian konsep pembayarannya menggunakan My Pertamina dan seterusnya.
Oke, itu belum sampai sana namun ya pembayarannya.
Berapa mungkin sekali nge-charge itu belum ada ya?
Kurang lebih kita memperbandingkan dengan harga listrik sekarang lah.
Oh gitu ya, oke.
Kalau Pertamina ingin menuju ke sana.
Bagaimana juga dengan marketnya gitu loh. Apakah
Pertamina juga sudah melihat masyarakat Indonesia sudah.
Siap gitu dengan mobil-mobil.
Listrik ramah lingkungan ini, kemudian juga bagaimana memastikan.
Bahwa harganya ini juga nanti terjangkau gitu. Jangan sampai Pertamina.
Ekspansi gede-gedean gitu.
Untuk membangun SPLU namun tidak ada marketnya.
Ya, jadi memang kalau saya pernah baca artikel tuh.
Orang bilang 2025, kalau Indonesia kan 2045.
Tapi di artikel itu dikatakan bahwa sooner than later.
Jadi artinya mungkin lebih cepat daripada itu.
Itu mobil itu apa?
Penggunaan mobil listrik itu.
Jadi ancar-ancarnya begini.
Kalau bisa mobil itu harganya sekitar
Ratusan juta gitu ya.
Itu masih cukup mahal loh jika dibandingkan dengan beberapa.
Misalnya SUV.
Yang saat ini yang sangat populer di masyarakat yang masih 200 jutaan kan?
Ya memang betul. Dua kali lipat.
Tapi dia ada dua. Kalau dia bisa harganya sekitar 500-an dengan.
Dengan apa namanya, dengan jarak tempuh 500 km.
Hematnya di penggunaan sehari.
Ya, jadi itu nanti akan terjadi sebuah loncatan penggunaan.
Penghematan itu dari mana sih, Mas Adim, kalau misalnya kita lihat?
Hitung hitungannya kenapa akhirnya listrik ini juga bisa lebih hemat dibandingkan dengan.
Saat ini yang menggunakan energi fosil.
Jadi memang bukan bicara soal hemat ya, memang mobil listrik saat ini masih.
Maaf, 7 kali lebih mahal daripada mobil yang biasa, tetapi.
Kita kan menuju ke lingkungan yang lebih baik, zero emission itu tadi yang kita kejar.
Jadi kalau dia bisa ketemu di angka keekonomiannya antara.
Harga dengan jarak tempuh.
Maka semua akan berlomba-lomba akan menjadi mobil listrik.

Di sini juga nanti akhirnya ada kembali.
Mungkin subsidi pemerintah yang.
Membantu masyarakat untuk akhirnya lebih tertarik.
Karena kalau dari yang harga saat ini.
Kita katakan rata-rata 200 jutaan.
Kemudian harus 500 juta.
Ya, masyarakat misalnya mendapatkan.
Subsidi dengan paling tidak.
Mengurangi gas emisi di tanah air.
Apakah sudah sampai hitung hitungan ke sana?
Saya kira keekonomiannya akan tercapai.
Kan ini masalah jumlah ya.
Jumlah itu kan ini kan antara ayam dan telur.
Begitu harganya sampai ke harga yang terjangkau.
Dan dia jumlahnya besar.
Kita berharap sih nggak ada lagi subsidi ya.
Subsidi artinya kan.
Itu jangan menjadi pasar bebas ya.
Tentunya regulasi dari pemerintah.
Lebih mengatur kepada aturan-aturan.
Mendorong untuk emisi yang.
Yang mendekati nol tadi.
Oke, sehingga saat ini Pertamina.
Saat ini masih coba untuk terus.
Kemudian apakah ada lagi?
Mungkin perbincangan dengan.
Produsen-produsen mobil, dengan Gaikindo.
Mungkin Pertamina bahkan ingin juga.
Ikut serta dalam membuat.
Kan ada tuh LCGC gitu ya.
Khusus untuk mobil-mobil yang.
Harganya ramah lah.
di kantor untuk masyarakat indonesia
Apakah juga sampai ke sana gitu?
Untuk ada harga yang ramah juga.
Untuk selain ramah lingkungan gitu.
Namun juga ramah juga di kantong untuk mobil-mobil listrik ini.
Ya, kemarin itu di GIIAS kita.
Pertamina dengan BMW ya.
Karena dia juga punya produksi listrik.
Ini kan untuk.
Tapi ke depan itu.
Akan lebih banyak lagi.
Dengan 18 juta ya.
Juta kendaraan.
Yang beredar di Jakarta.
Dan nanti juga kita bayangkannya juga.
Tidak harus pengisian itu di SP.
SPBU seperti sekarang ya.
Nanti bisa juga di kantor.
Oke, di rumah.
Di rumah ya.
Dan kalau dia nanti.
Itu ngisinya cuma.
Tiga menit sudah penuh itu.
Itu bisa jarak tempuh berapa tuh kalau?
Nah, sekarang mungkin.
Ya mungkin bisa sekitar 80 seratusan ya.
Yang kalau listrik rumah kita sekarang.
Jam, 10 jam mungkin dia pulang malam.
Pagi diisi lagi langsung jalan kan.
Itu masih ekonomis.
Jadi mungkin konsep pengisiannya tidak.
Tidak harus seperti SPBU.
Satu tempat, tapi.
Di kantor, di pusat perbelanjaan.
Ataupun di rumah.
Oke, jaminannya kan juga dari.
Masyarakat tentunya jangan tiba-tiba.
Keluar kota gitu, terus tiba-tiba.
Di tengah jalan atau di tengah tol.
Habis? Apakah ada antisipasi juga?
Dari Pertamina saat ini kan baru uji coba di Jakarta gitu.
Jumlahnya berapa, kemudian juga akan.
Ditaruh di mana saja SPLU ini?
Ya kan yang sekarang ini kan masih.
Kebanyakan kan ini kan menuju ya.
Dari yang fosil menuju yang elektrik.
Di tengahnya ada yang hybrid.
Jadi tengahnya, jadi orang masih bisa.
Bisa kalau misalnya listrik habis bisa ngisi dengan yang SPBU.
Tapi kan ke depan itu pengisian listrik bisa nanti di rumah, bisa nanti dengan solar panel.
Teknologi solar panel kan semakin maju ya.
Dan demikian juga dengan industri baterai.
Jadi mobil itu kalau baterainya ngisinya bisa cepat, tapi dipakainya bisa jarak jauh.
Nah, itu kan yang lagi dicari.
Dan mungkin dalam waktu dekat akan segera ditemukan teknologinya sehingga nanti harganya bisa mencapai keekonomiannya.
Otomatis masyarakat akan dengan sendirinya bergerak menuju ke arah yang lebih baik.
Oke, untuk purna jualnya kan juga ini menjadi perhitungan gitu ya.
Masyarakat pada saat membeli sebuah kendaraan, mau itu motor mau itu mobil juga kan pasti akan memikirkan juga bagaimana nanti pada saat ada kenapa-napa gitu.
Onderdilnya susah dicari atau tidak.
Kemudian juga apakah ini juga gampang gitu untuk dibenerin gitu.
Kalau misalnya ada masalah gitu, apalagi teknologinya canggih.
Apakah juga Pertamina sudah mempersiapkan sampai ke sana?
Kita Pertamina menyiapkan pengisiannya aja.
Kita menyiapkan pengisiannya aja, tapi kalau saya lihat teknologinya nggak terlalu rumit kelihatannya ya.
Jadi energi matahari kemudian dirubah dengan inverter, dirubah jadi energi AC, dirubah jadi satuannya kemudian jadi watt gitu ya.
Itu kan yang di mobil-mobil yang listrik itu sekitar 1.500 watt itunya.
Oke, targetnya sendiri dari Pertamina hingga 2000.
Dari tahun ini apa saja nih yang akan dilakukan gitu?
Udah pasti kita uji coba dan kemudian nanti kita akan coba marketingnya melalui SPBU sebagai basisnya.
Kemudian nanti juga kita akan masuk ke kantor-kantor ataupun perbelanjaan.
Jadi orang sementara dia belanja dia bisa di-charge dengan listrik.
Tadi Anda mengatakan sudah kerjasama gitu ya dengan salah satu produsen mobil Jerman, BMW.
Kemudian apakah ada rencana kerjasama?
Kerjasama lain dan sudah ada berapa mobil sebenarnya yang sudah siap gitu menggunakan teknologi listrik yang di tanah air yang saat ini sudah mungkin bisa dijual gitu ke masyarakat? Ya.
Memang sih kita sudah beberapa kali menjajakan beberapa merek dari produsen di Jepang gitu ya.
Dan di kantor Pertamina sendiri juga sudah ada sih untuk ngisi listrik walaupun mobil ini masih lumayan jarang.
Tapi ke depan akan lebih banyak lagi lah.
Dengan teknologi yang saat ini masih dari BMW dulu gitu ya.
Ininya ya untuk Nanti.
Kan yang bisa yang fast charging, ada yang bisa untuk yang 8 jam, ada yang bisa apa?
Kan kalau yang fast charging itu kan 150 kV itu kan gede sekali.
Itu tapi ngisinya kan sebentar.
Oke, dari regulasi sendiri yang rencananya pemerintah saat ini sedang menggodok gitu.
Rencananya akhir tahun akan keluar.
Seperti apa ini regulasi untuk mobil ramah lingkungan?
Kalau dari Pertamina kita berharap supaya itu bisa Pertamina tentunya bisa ikut.
Melayani masyarakat di dalam pengisian mobil listrik ini ya.
Dan kita tentunya mengikuti aturan misalnya dari safety-nya, misalnya dari listriknya, kontinuitas dan seterusnya.
Kita akan comply dengan aturannya pemerintah sih.
Oke, yang saat ini apakah Pertamina juga diajak oleh pemerintah untuk terkait dengan regulasi yang akan keluar targetnya akhir tahun ini?
Oke, apa saja yang saat ini sedang dibahas gitu?
Karena kan takutnya nanti jangan sampai regulasinya justru.
Mendukung industri ini, namun industrinya ikut mati gitu ya.
Industri mobil yang saat ini sedang apa namanya sedang tumbuh gitu ya.
1 juta unit setiap tahunnya untuk mobilnya sendiri saja kan juga bagaimana gitu.
Saya memang nggak terlibat di dalam tim itu ya.
Tapi kelihatannya sih positif aja ya.
Karena Pertamina juga bisa menghasilkan listrik.
Kemudian apalagi dengan solar panel itu kan zaman dulu satu petak itu cuma bisa 100.
walt peak sekarang bisa sampai tiga ratus lima puluh bahkan ada yang lima ratus
Jadi artinya dengan ukuran yang sama, listrik yang dihasilkan itu lebih banyak.
Target Pertamina terkait dengan adanya peralihan gitu ya dari mobil saat ini dengan mobil ramah lingkungan dengan menggunakan listrik.
Konsumsi BBM kita seperti apa?
Apakah sudah ada hitung hitungannya pada saat nanti mungkin berapa persen mobil yang beredar di tanah air sudah menggunakan listrik, sudah ramah lingkungan?
Mau tidak mau konsumsi dari BBM dalam negeri juga akan turun.
Kalau dilihat, saya belum punya hitung hitungan yang pasti ya.
Itu kan energi baru terbarukan itu termasuk geothermal juga di situ dan kemudian juga solar itu juga masuk di dalam situ, solar panel maksud saya.
Oke, sehingga dengan adanya ini juga konsumsi BBM diharapkan juga turun gitu ya, sehingga impor pun.
Dan udara kita menjadi lebih baik.
Impor pun juga gitu ya.
Impor BBM juga semakin turun.
Sehingga neraca dagangnya pun juga bisa positif gitu ya.
Saat ini sedang menjadi concern juga pemerintah gitu.
Baik, terima kasih.
Adiatma Sardjito, VP Corporate Communication Pertamina sudah bergabung bersama kami.